Presiden Joko Widodo melantik Irjen Pol Boy Rafli Amar sebagai Ketua Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT yang baru di Istana Negara, Jakarta pada Rabu pagi.
Boy Rafli Amar diangkat sebagai Kepala BNPT kelima menggantikan posisi Komjen Pol Suhardi Alius.
Boy Rafli Amar menjadi Ketua BNPT menggantikan posisi Suhardi Alius yang kini berpindah tugas sebagai analis kebijakan utama Bareskrim Polri. Presiden Republik Indonesia.
Dalam rekam jejak karirnya, Boy Rafli Amar ini pernah menjabat sebagai Wakil Kepala Lembaga Pendidikan dan Pelatihan Polri, Kapolda Papua, dan Kepala Divisi Humas Polri.
Lulusan Akademi Polisi tahun 1988 bidang reserse ini juga tercatat pernah menjabat sebagai Kapolda Banten serta Kepala Biro Penerangan Masyarakat Karopenmas Divisi Humas Polri.
Presiden Joko Widodo juga mengambil sumpah jabatan.
Sekaligus melantik Dian Ediana Rai sebagai Kepala Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK hingga 2025.
Menjabat sebagai Kepala PPATK yang baru, Dian Ediana melanjutkan sisa masa jabatan Kepala PPATK sebelumnya, yakni Ki Agus Atmad Badarudin yang meninggal dunia pada 14 Maret 2020.
Dalam perjalanan karirnya, Dian Ediana Rai tercatat pernah menjabat sebagai Wakil Kepala PPATK.
Dian pun sempat menjabat sebagai pejabat karir di Bank Indonesia dan serta menjadi Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia untuk Eropa.
Di London. Dian Ediana Rai, dokter bidang hukum ekonomi keuangan dari Universitas Indonesia.